Pemerintah Kota Surabaya menyiapkan 2 hektar lebih makam khusus protokol COVID-19.
Dimulai sejak akhir Maret, dua makam yang terdapat di TPU Keputih dan juga Babat Jerawat ini sudah tampak padat dan mendekati penuh meski kurang dari 4 bulan.
Kondisi ini juga menambah beban kerja dan resiko petugas pemakaman yang memang bertugas memakamkan jenazah yang dikirim dari rumah sakit.
Seperti apa kondisinya? Berikut penelusuran koresponden Wida Subianto di dua lokasi pemakaman khusus COVID-19 di Surabaya, Jawa Timur.
Bisa melihat makam-makam ini masih tampak baru. Dalam batu nisannya tertuliskan dimakamkan kisaran bulan 4, 5, 6, 7 tahun 2020 ini.
Ya, saat ini saya berada di areal pemakaman khusus COVID-19 yang disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Pemerintah Kota Surabaya menyiapkan sekitar 2,7 hektar di dua lokasi di Surabaya.
Pertama di tempat saya berdiri saat ini, yakni di pemakaman Keputih, dan satunya ada di pemakaman Babat Jerawat yang ada di Surabaya Barat.
Dan meski baru 4 bulan disiapkan atau dimulai dari akhir Maret 2020, saat ini sudah lebih dari 1.000 lubang makam terisi.
Dan nanti mungkin kapasitasnya di TPU Babat Jerawat itu kurang lebih 2.250 jenazah, dan yang di Keputih kurang lebih 4.500 jenazah. Saat ini sudah terisi Itu.
Dan saat ini di Keputih maupun Babat Jerawat itu secara
Akumulasi semuanya, baik itu di TPU Keputih, Babat Jerawat, dan krematorium. Kita juga ada krematorium pemerintah Kota Surabaya itu sampai awal Juli kemarin itu sudah.
Kita melaksanakan pemakaman dengan protokol kesehatan itu kurang lebih 1.600 jenazah.
Jadinya kita memang tidak tahu ya pemakaman itu penyakitnya apa, tapi kita kan dapat kiriman dari rumah sakit, ini jenazah protokol kesehatan ya.
Kita taruh di blok khusus itu, blok khusus pemakaman.
Pemakaman COVID seperti itu.
Ya, meski yang dimakamkan di sini tidak semuanya positif COVID-19, tapi tetap saja kondisi ini menjadi ironi.
Bila kita masyarakat tidak menjaga protokol kesehatan dengan ketat dan juga disiplin, tentu saja kondisi ini akan terus berlangsung, bahkan bertambah.
Seperti dalam hari ini saja, dalam waktu setengah hari saja, mulai pagi sampai siang ini kami sudah menemukan
Dua pemakaman dengan standar COVID-19 di Kota Surabaya.
Para petugas pun, terutama petugas pemakaman, harus siap dan sigap selama 24 jam melakukan proses pemakaman dengan standar COVID-19.
Di kota Surabaya sendiri, di dua lokasi, di pemakaman Keputih sampai di pemakaman Babat Jerawat Surabaya, ini seharinya sampai pernah menangani 34 pemakaman COVID-19.
Ya gerah sih pasti, panas.
Nggak terbiasa soalnya kan, tapi ya mau gimana lagi, ini udah tugas dari istilahnya tugas dari kantor, dari pemerintah, kita harus lakukan semangat dengan teman-teman ini.
Aslinya ya pasti was-was lah, tapi mau gimana lagi, udah istilahnya sudah tanggung jawab kita kan gitu.
Kalau kita nggak mau kerjakan, terus siapa yang melakukan, kan seperti itu.
Yang penting kita mematuhi.
Memakai APD dan apa ya, lillahi ta'ala lah, kita harus tetap dijaga keamanan.
Anda bisa melihat di tengah terik panas matahari di tengah hari ini, para petugas makam ini berjibaku, berjuang keras memakamkan jenazah COVID-19 ini dengan memakai APD lengkap.
Tentu sangat gerah di dalamnya.
Namun mereka dengan tetap sigap harus melakukan dengan cepat karena memang.
Proses pemakaman sesuai standar COVID-19 ini harus selesai dalam waktu kurang dari 4 jam.
Anda bisa bayangkan bila kita sebagai masyarakat tidak taat pada protokol kesehatan atau tidak disiplin, maka tugas mereka bertambah berat.
Tidak hanya tugas mereka, namun juga luasan makam COVID ini juga akan bertambah.
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.